Jangan menghindariku dong.
Jenny kerasukan itu sama yang dilakukan dengan Sophie.
Sophie juga kerasukan. Kamu yakin tidak ingat apa-apa? Iya, Mas. Karena
Sementara sudah dulu. Aku sudah bisa merumuskan hampir semua.
Jarak dari kematian.
Kamu lihat ini semua.
Hampir semuanya 15 hari.
Itu jarak yang sama.
Sejak Sophie masuk ke rumah berhantu itu.
Sampai pada hari kematian.
lima belas hari seperti kata gila
Kamu mau kopi nggak?
Si Nur ke mana sih? Nggak ada yang angkat? Tahu.
Aku melihat sosok wanita di dalam ruangan ini, Bart.
Menatapku dengan tatapannya marah.
Sosok apa itu? Kamu cuma halusinasi.
Nggak ada apa-apa di sini.
Aku benar-benar melihat sosok wanita itu, Bar.
Dia menatap marah padaku.
Aku aja sampai takut melihatnya.
Di setiap gedung atau rumah pasti ada penunggunya.
Itu cuma mungkin pengaruh kamu pingsan tadi kali, ya.
Udah nggak usah kamu pikirin lah.
Aku terusin bikin kopi ya.
Jangan tinggalin aku sendiri dong.
Saya sendiri juga heran, Mas.
Apa yang sudah merasuki diri kami berdua.
Saya menemukan diri saya.
Untuk tidur di kamar dalam keadaan tanpa busana.
Kamu yakin sudah bercinta dengan Sophie?
Yakin sekali, Mas.
Karena Sofi sendiri yang mengatakannya pada saya.
Lalu setelah itu Sophie kembali menghilang.
Tahu-tahu dia sudah meninggal.
Lalu melakukan aborsi.
Tidak ingat apa-apa.
Aku sangat merindukanmu.
Ingat aku ini Robert.
Kamu kan kekasihku.
Apa kamu sudah tidak mencintaiku lagi?
Jangan menghindariku dong.
Jenny kerasukan itu sama yang dilakukan dengan Sophie.
Sophie juga kerasukan.
Kamu yakin tidak ingat apa-apa?
Kami tak mungkin melakukan hal tercela seperti itu.
Itu pasti ulah kedua hantu penghuni rumah itu, Mas.
Gilang melakukan hubungan seksual.
Tapi kenapa aku tidak?
Ada apa, Bert?
Ketika kamu terbangun dari mobilku.
sebelumnya kamu ingat tidak melakukan apa
Aku nggak ingat apa-apa.
Emangnya apa yang aku lakukan?
Kamu merayuku lalu mengajakku untuk melakukan hubungan intim.
Sophie dan Gilang.
Juga melakukan hubungan intim di rumah itu.
Di rumah itu penghuninya ada tiga.
Suami istri, lalu kekasih gelap istri itu.
If.
istri dan kekasih gelapnya
Dan kekasih gelapnya dibunuh oleh suaminya.
Karena ketahuan melakukan hubungan seksual.
Lalu setelah membunuh,
Suaminya bunuh diri.
Yang merasuki Raga Sofi dan Gilang.
Adalah sepasang suami istri itu.
Istri dan kekasih gelapnya.
Karena sebelumnya Gilang mengatakan.
Bahwa ada peringatan.
Bahwa dia harus segera keluar dari rumah itu.
Dan aku yakin itu pasti suaminya yang memperingati dia.
Dari mana kamu tahu?
Dari yang diucapkan oleh Gilang.
Jadi inget sama cerita Gilang.
Makhluk itu mengatakan.
Supaya Sophie dan Gilang.
Segera keluar dari rumah berhantu itu.
Karena bisa celaka.
Wanita sialan dan kekasihnya.
Kasusnya semakin jelas sekali.
Sophie tanpa sadar melakukan hubungan intim dengan Gilang.
Sophie menggugurkan kandungannya.
Dia meninggal dunia.
Andai bisa semudah itu.
kasus yang dialami sophie belum tentu sama dengan kasus ketiga korban sebelumnya
Kasus yang dialami Sophie belum tentu sama dengan kasus ketiga korban sebelumnya.
Masih perlu pembuktian bahwa mereka memang datang ke rumah berhantu itu sebelum menemui ajalnya.
kenapa aku tidak kerasukan seperti gilang
Kenapa aku tidak kerasukan seperti Gilang?
Aku lelah sekali.
aku lelah sekali
Sebaiknya kita pulang lalu istirahat.
Iya. Oh iya, Pak.
oh ya bart
Besok kita mau menyelidiki ke mana lagi?
Ke rumah keluarga korban, tapi kita fokuskan ke rumah berhantu itu.
Selama ini tidak ada masalah apa-apa dengan Ita.
Dia itu gadis yang baik.
Dan kami bersahabat sejak kami sama-sama menggeluti profesi kami sebagai pramugari.
Sama.